Dalam jumpa pers, Kadiv Humas Polri mengatakan Kapolri telah mengeluarkan maklumat larangan berkumpul maupun berkerumun selama wabah COVID-19 melanda tanah air.
5.000 personil telah diterjunkan di seluruh Indonesia untuk melakukan patroli, memberikan himbauan serta membubarkan dan menindak tegas masyarakat yang melanggar.
Baik di tempat umum maupun di lingkungan sendiri, yaitu satu, pertemuan sosial, budaya, keagamaan, dan aliran kepercayaan dalam bentuk seminar, lokakarya, sarasehan, dan kegiatan lainnya yang sejenis.
Pekan raya, festival, bazar, pasar malam, pameran, dan resepsi keluarga.
Ketiga, kegiatan olahraga, kesenian, dan jasa hiburan.
Keempat, unjuk rasa, pawai, dan karnaval.
Serta yang kelima, kegiatan lainnya yang menjadi berkumpulnya massa.